Saya udah beli duluan. Kok Mbak Laras

Semuanya udah beres, Mak. Pacar Cinanya udah mateng? Udah. Udah lo pisahin?
Itu namanya belum beres.
Makanya minggir. Pur, pur, pur, pur, pur. Ada, kaki gue. Saya udah pisahin makanan buat bukaan nanti, Mak.
Tolong gorengin ayam gih yang ada di kulkas.